Youtuber Reza Arab Kamis pagi mendatangi gedung Bareskrim Mabes Polri.
Guna memenuhi panggilan penyidik Direktorat Tindak Pidana Cyber.
Reza diperiksa sebagai saksi kasus dugaan tindak pidana penipuan dan pencucian uang.
Melalui aplikasi trading Quotex dengan tersangka Doni Salmanan.
Reza sebelumnya pernah menerima dana dari Doni Salmanan sebesar 1 miliar rupiah.
Reza tiba di Bareskrim Polri pukul 10 pagi dan langsung menuju ruang pemeriksaan.
Usai 6 jam diperiksa, pria yang tergabung dalam grup Weird Genius ini mengaku dicecar 25 pertanyaan.
Namun enggan membeberkan materi pemeriksaan.
Sementara terkait dana 1 miliar yang pernah diterima Reza Arab dari Doni Salmanan,
Kuasa hukum Reza Arab menyerahkannya kepada penyidik.
Untuk hal itu kita tidak bisa menjawab karena itu kewenangan dari penyidik dan kita menunggu instruksi dari penyidik selanjutnya. Bang Reza, kamu?
Selain Reza Arab, Bareskrim Mabes Polri juga memanggil YouTuber Arief Muhammad untuk diperiksa sebagai saksi.
Sebelumnya Doni Salmanan memberi mobil Porsche 911 Carrera seharga 4 miliar rupiah dari Arif.
Arief mengaku akan bersikap kooperatif dan profesional jika penyidik meminta dirinya untuk mengembalikan uang hasil penjualan.
Kita kebetulan untuk tadi dimintain.
Keterangan, belum ada pembahasan mengenai itu sama sekali.
Tapi sebagai warga negara yang baik, saya akan kooperatif banget kalau misalnya nanti penyidik membutuhkan.
Atta Halilintar juga masuk dalam daftar publik figur yang menerima uang dari tersangka Doni Salmanan.
Setelah 6 jam diperiksa oleh tim penyidik, Atta keluar dari gedung Bareskrim Polri pada Kamis sore.
Dalam pemeriksaan, Atta Halilintar turut menyerahkan tas mewah yang diberikan Doni Salmanan sebagai kado ulang tahunnya.
Atta mengungkapkan bahwa ia mengenal Doni Salmanan lewat podcast.
Akan tetapi, ia tidak menyebutkan detail waktunya.
Dalam kasus penipuan investasi Doni Salmanan,
Bareskrim Polri memanggil sejumlah publik figur yang diduga mendapatkan aliran dana ataupun barang dari Doni Salmanan.
Pada Rabu lalu, penyanyi Rizky Febian telah diperiksa penyidik.
Doni Salmanan telah ditetapkan sebagai tersangka penipuan hingga dugaan tindak pidana pencucian uang.
Bareskrim Polri telah menyita aset Doni Salmanan mulai dari rumah mewah hingga mobil dan sepeda motor mewah.
Dengan total nilai sekitar 64 miliar rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.